Gunung Merapi kembali erupsi pada Minggu pagi, namun hingga Senin pagi tidak ada erupsi susulan yang terjadi.
Erupsi ini mengakibatkan hujan abu di Kabupaten Magelang, Jawa Tengah dan juga Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta hingga radius 45 km dari puncak Merapi.
Dalam rilis resmi Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG Yogyakarta, letusan eksplosif sering terjadi dan bisa terjadi tiba-tiba.
Bahkan sejak tahun 2019 tercatat ada 15 kali letusan eksplosif.
Ya, letusan Minggu pagi terjadi berurutan sebanyak dua kali. Letusan pertama terjadi pada pukul 9.13 menit dengan tinggi kolom 6 km mengarah ke barat selama 328 detik.
Letusan kedua terjadi 14 menit kemudian selama 100 detik, namun tidak teramati tinggi kolomnya.
Tidak ada awan panas pada letusan ini.
Dan Gunung Merapi masih berstatus waspada.
Atau level 2 dan zona bahaya tetap pada jarak 3 km dari puncak Merapi.
Sementara itu penerbangan di Yogyakarta tak terganggu.